Dan untuk mengetahui informasi terkini kesiapan Wisma Atlet sebagai rumah sakit darurat corona, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Selamat sore, Ruli. Ruli, kita ingin memastikan kembali bagaimana kesiapan Wisma Atlet yang akan dioperasikan sebagai rumah sakit darurat ini.
Sekaligus ingin mengkonfirmasi seberapa maksimal kemudian sosialisasi penggunaan Wisma Atlet ini bagi pihak-pihak yang berada di sekitar. Apakah ini sudah juga diterapkan di sana?
Ya, selamat sore Ferdi. Saya bisa katakan bahwa gugus percepatan penanggulangan COVID-19 ini bekerja ekstra keras.
Bahkan saya tadi sempat berbicara dengan beberapa personil yang bertugas di sini, bahkan banyak dari mereka yang bekerja sampai 24 jam untuk bisa menyelesaikan pembangunan rumah sakit darurat COVID-19 ini yang nantinya akan dioperasikan besok tanggal 23 Maret 2000.
Dan saya sekarang berada di lantai 1 Tower 7, di mana lantai Tower 7 sendiri akan menjadi instalasi gawat darurat.
Saya bisa menunjukkan bagaimana situasi di IGD Tower 7 di sini. Anda bisa di belakang saya ini sudah banyak sekali alat-alat kesehatan, peralatan medis sudah ditempatkan di sini.
Ini adalah mungkin Anda bisa lihat adalah fibrilator atau alat shock kejut jantung sudah disiapkan di sini.
Juga Anda bisa lihat di belakang sana sudah pula disiapkan ada sejumlah kursi roda, juga sudah ada bed bersama dengan oksigen di sana.
Dan juga di sebelah sana juga sudah disediakan juga ada portable X-ray berserta juga ada barriernya untuk mencegah radiasinya.
Dan kalau kita melihat juga di sebelah kanan kita sebelah sini, Anda masih bisa melihat bagaimana tim percepatan pembangunan dari gugus percepatan dari penanggulangan COVID-19 ini terus bekerja di sini, koordinasi terus dilakukan di sini, baik dari Kementerian Kesehatan, dari PUPR, dari BUMN, dan juga pasti dari RSPAD Gatot Subroto, dan juga dari TNI dan juga Polri terus berkoordinasi untuk tetap melancarkan dan memaksimalkan pengerjaan ini. Dan sebelah saya sini kita akan melihat adanya juga salah satu alat kesehatan, ya, dikatakan ini ada sebagai bentuk keranda isolasi, di mana nanti keranda akan digunakan sebagai bagian dari
Mobilisasi pasien suspek corona dari ambulans menuju ke IGD ini, dan memang semuanya diharapkan dapat dilakukan secara masif, secara terperinci supaya nanti.
Penyebaran virus corona di sini bisa diminimalisir. Dan kalau kita lihat memang saat ini di luar sana, di luar The Tower 7 ini sendiri memang pengerjaan terus dilakukan. Bisa dikatakan mungkin tidak terlalu banyak pekerjaan yang masih terus dilakukan di sana, di mana hanya
Membetulkan sedikit tegel-tegel jalan dan juga pembersihan dari wilayah seperti itu. Dan juga informasinya di lantai 4 hingga ke lantai 24 memang untuk kamar atau ruangan rawat inap juga sudah diselesaikan dan mudah.
Mudah-mudahan dengan begitu banyak effort yang sudah dilakukan sejak hari Rabu malam di mana.
Ada instruksi dilakukannya percepatan pengerjaan rumah sakit darurat COVID-19 di Wisma Atlet Kemayoran ini bisa terlaksana, dan mudah-mudahan nanti malam kita akan lihat bagaimana simulasi dari proses rumah sakit darurat ini seperti apa. Karena informasinya memang alur masuk.
Baik dari petugas medis dan juga dari pasien itu akan.
Dibedakan supaya menghindari banyak sekali campur tangan di sana dan juga untuk meminimalisir tentunya penyebaran.
Wabah virus corona di sini. Dan kalau kita lihat di sini memang ada 4 tower yang difungsikan, di mana tower 1 rencana akan digunakan.
Sebagai posko dari gugus ini sendiri dan juga volunteer dan juga dari Tower 3 digunakan.
Sebagai pusat para tenaga medis, baik perawat, juga dokter, dan juga personel apoteker dan juga laboratorium. Dan di Tower 6 dan Tower 7 akan difungsikan.
Sebagai rumah sakit darurat, di mana Tower 6 akan fokus sebagai tempat isolasi dan juga.
Yang bisa digunakan dan di mana di Tower 7 ini akan menjadi pusat juga rumah sakit darurat, di mana lantai 1 akan digunakan sebagai IGD, lantai 2 sebagai ICU, lantai 3 sebagai pusat rehabilitasi juga laboratorium, dan lantai 4 sampai lantai 24 akan digunakan sebagai tempat rawat juga isolasi pasien. Dan hingga saat ini memang saya juga masih belum
Berkoordinasi langsung dengan para pihak medis yang bisa dikatakan sudah ditempatkan di sini. Namun kemarin saya sempat berbicara dengan Komandan Satuan Tugas Kesehatan, yaitu Brigjen Dr. Agung Hermawanto SPKJ dari Rumah Sakit Angkatan Darat Gatot Subroto, dan dia mengatakan
Bahwa hingga tadi malam sudah ada lebih dari 1.200 personil kesehatan yang sudah mendaftar, di mana personil kesehatan ini memang berasal dari banyak sekali.
Baik dari rumah sakit milik pemerintah dan juga BUMN, baik juga dari TNI dan juga Polri, dan juga ada.
Baru yang juga memang sudah mendaftar untuk menjadi bagian dari personil ataupun tim kesehatan dari.
Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Wisma Atlet Kemayoran ini sendiri. Dan informasi dari Dr. Agung sendiri, masih banyak sekali volunteer yang mendaftar dan nantinya akan diterapkan suatu sistem di mana akan ada rotasi.
Bulan seperti itu, dan itu nampaknya mekanisme masih terus digodok oleh Kementerian Kesehatan seperti apa ke depannya. Namun kita harapkan sama-sama bagaimana nanti rumah sakit ini bisa menjadi
Rumah sakit rujukan dari rumah sakit rujukan yang lain untuk bisa dikatakan mengantarkan atau.
Pasien yang mungkin tidak tertampung atau tidak tertangani oleh rumah sakit rujukan yang lain. Ferdi. Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia, Ruli.